Eh, kurang
Ajar. Heh.
Eh.
Apa-apaan sih? Ini lo tau gak sih udah susah-susah.
Apa maksudnya? Apa maksudnya? Apa? Udah susah-susah ngejebur.
Iya kan, Tante? Ya.
Itu korban penculikan.
Kan juga. Apa
Akan sedekat itu.
Nggak apa-apa kan, sayang? Syukurlah.
Gak apa-apa kok, Ma.
Selama ada Candy, Rani baik-baik aja.
Syukurlah, Nak.
Hari ini adalah hari terakhir kamu dalam kehidupannya Rani.
Saya akan memenjarakan kamu ke penjara anak-anak. Saya akan
Masukkan kamu dalam penjara. Ma, jangan dong, Ma. Candy itu nggak salah apa-apa, Ma.
Saya sebagai orang tua Rani, saya nggak mau kalau dia masih berkeliaran. Saya takut.
Pak. Selama ini.
Anak saya dalam bahaya gara-gara dia, Pak.
Yang nolong Rani malah bisa dipenjara cuma gara-gara foto yang.

Candy, ada yang ngajak kamu kenalan tuh di meja yang itu.
Kenalin, nama aku Candy.
Oh, nama gue lo tau aja.
Oh, wah, nama kalian keren-keren ya.
Tapi kepanjangan kalau misalnya nanti aku panggil.
Gini aja deh, mendingan namanya aku singkat aja.
Ya udah, namanya Mata Lo aja ya disingkatnya ya.
Oh iya, terus kamu kan sebodoh amat.
Semat, ih Semat, iya.
Mata lo semot, kalau gitu aku makan dulu ya.
Semuanya makan ya.
Wah, enak banget.
Mereka tuh tega banget sih.
Padahal aku kan lapar banget.
Eh, kamu kan anak baru.
Ngapain kamu nangis di sini?
Kok penjahat kecil cengeng?
Kamu yang ngebantu para penjahat.
Untuk menculik teman kamu sendiri.
Bu, saya tuh bukan penculik, semua itu cuma salah paham.
Kalau salah paham, kamu nggak mungkin ada di sini.
Ya biasalah, Bu.
Sifat buruknya orang dewasa, mereka tuh gak pernah mau percaya sama omongan anak kecil.
Ya mana mungkin sih saya nyulik sahabat saya sendiri, Bu.
Ya udahlah Bu, nggak usah dibahas lagi, nggak apa-apa kok.
Saya justru senang kok di sini punya banyak kenalan.
Ayo tunggu dulu. Kamu bukan tadi diganggu sama teman-teman?
Oh, ya sudah.
Candy, sekarang kamu ada di dalam penjara.
Hati kamu harus lebih keras supaya bisa bertahan hidup.
Ibu akan memberikan peraturan selama kalian di penjara sini.
Satu, kalian wajib bangun pagi-pagi.
Dua, kalian selesai bangun tidur, langsung pergi mandi dan langsung mencuci pakaian kalian masing-masing.
Ketiga, tidak ada waktu tidur untuk larut malam.
Di sini peraturan tidur wajib jam 9 malam.
Kalau sampai kalian melanggar peraturan di sini, kalian akan Ibu tambahkan hukuman untuk

Ampun, ampun, ampun, ampun.
Eh, kurang ajar.
Susah-susah ngejemur.
Apa maksudnya? Apa?
Apa udah susah-susah ngejemur kayak begini apa?
Lo mau duduk sini?
Iya, mau duduk sini, emang kenapa?
Enggak.
Gue gak mau deket-deket sama lo.
Eh, enak aja, sini kan kosong.
Mau duduk di mana lagi? Semua itu penuh sekarang.
Tuh, tuh, tuh, di belakang aja tuh.
Kenalin, namaku Candy.
Eh, kaki kamu kenapa tuh?
Kamu tuh nyium sesuatu gak sih?
Kayak ada bau gitu.
Itu bawa aku.
Aku dikerjain sama anak-anak nggak boleh mandi.
Eh, selamat bergabung dengan geng.
Bambu ya, alias geng.
Mendingan sekarang kita makan aja yang banyak ya.
Tapi Kak, kok kakak bisa sih makan di dekat aku?
Aku kan.
Udah, cuma bau doang.
Udah mendingan sekarang kita makan yang banyak.
makan yang banyak ya
Kamu nggak ikut main basket dengan teman-teman?
Sebenarnya sih pingin, Bu.
Ya cuman nggak ada yang nemenin Sheila.
Kasian, dia kan nggak bisa lari-lari.
Ya udah gangren alias busuk.
Kenapa nggak disuntik aja, Bu?
Kan kakinya harus disuntik.
Kok kamu tahu tentang ilmu kedokteran?
Oh, saya sih pernah bantu-bantu klinik seorang dokter.
Jadi ya saya nggak tahu, Bu.
Iya, memang ahli kedokteran di sini sangat sedikit.
Dokter saja hanya sekali seminggu ke sini.
Ntar sore dokter akan datang.
Kamu boleh menemani Sheila ke klinik penjara ini.
Loh, kenapa kamu pakai ikatan kepala seperti itu?
Oh, ini.
Pak ini, Bu.
Enggak, biar semangat aja.
Kan kayak pasukan kamikaze yang Jepang itu loh, Bu.